Sudah seharusnya pesta dimaknai dengan sukacita.
Semua lapisan masyarakat dari berbagai latar belakang ikut merayakannya.
Datang dengan gembira dan sukarela menggunakan hak suaranya.
Perbedaan pilihan adalah fakta demokrasi yang memperkokoh persatuan.
Saya Daniar Akhri untuk CNN Indonesia, Kanal Pemilu Terpercaya.